Kapal yang mengangkut puluhan penumpang tenggelam di Teluk Wasampela Tengah, Kabupaten Buton Tengah, Sulawesi Tenggara pada Senin dini hari.
Belasan penumpang dilaporkan tewas tenggelam.
Dan untuk mengetahui informasi terbaru, kita sudah akan bergabung bersama kami melalui sambungan telepon Humas Basarnas Kendari,
Pak Wahyudi. Selamat pagi, Pak Wahyudi, bisa mendengar suara kami?
Pak Wahyudi, bisa Anda jelaskan bagaimana kronologi terkait peristiwa kapal tenggelam ini dan sejauh ini ada berapa jumlah korban yang tewas, Pak?
Jadi Basarnas Kendari menerima informasi itu sekitar pukul 02.30 yang menginformasikan.
Pada pukul 24.00 waktu Indonesia bagian Tengah telah terjadi kecelakaan kapal.
Ini satu kapal.
Penyeberangan antar desa yang tenggelam di Teluk Mawasangka Tengah.
Dan pada pukul 02.50 tim rescue dari unit siaga Sarmuna kita berangkatkan.
Selanjutnya pada pukul 04.50, tim rescue dari Posar Bau-Bau juga kita berangkatkan dengan menggunakan kapal RB 210.
Untuk informasi korban, sesuai laporan, itu ada 15 orang penumpang yang.
Dinyatakan meninggal dunia dan 6 orang yang selamat.
Sementara sisanya masih dalam pencarian, Mbak.
Dan hari ini kita lakukan pencarian dengan membagi dua tim.
Tim pertama yang melakukan penyelaman di sekitar lokasi.
Dan tim kedua melakukan penyisiran di atas permukaan air.
Seperti itu, Mbak.
Baik, Pak Wahyudi.
Selanjutnya ini seperti apa jalannya proses evakuasi?
Adakah kendala-kendala yang
Berapa saja personil yang diterjunkan jumlahnya, Pak?
Untuk dari Basarnas sendiri kita ada 17 orang termasuk tim penyelam.
Dan kita juga dibantu dari Polres Buton Tengah, Polsek Mawasangka Timur, Babinsa, TNI Bau-Bau, dan masyarakat sekitar.
Ya, lalu Pak Wahyudi, dalam proses evakuasi ini, apakah ada kendala begitu untuk
Dilakukan dalam proses evakuasi untuk menemukan korban yang hingga saat ini memang masih dalam pencarian begitu?
Sampai saat ini alhamdulillah cuaca bagus, Mbak.
Terus untuk gelombang juga tidak tinggi.
Untuk yang melakukan penyelaman, visibility-nya juga bagus.
Dan kita sudah, teman-teman yang melakukan penyelaman itu sudah mengangkat barang-barang pribadi milik korban yang berada dalam kapal, Pak.
Pak Wahyudi tadi juga menyebutkan ada korban penumpang kapal yang selamat juga.
Sejauh ini bagaimana kondisinya?
Apakah sudah tertangani dengan maksimal?
Yang untuk 6 orang itu sementara dilakukan perawatan di Puskesmas Mawasangka.
Oke, dan untuk kondisinya seperti apa, Pak?
Lebih banyak trauma sih, Pak.
Lebih banyak trauma, Mbak.
Oke, lalu kemudian untuk keluarga mungkin yang ingin mencari informasi terkait keberadaan anggota keluarga yang berada dalam kapal.
Apakah kemudian disiapkan posko tertentu begitu, Pak?
Siap, kita buka posko di Mawasangka Tengah, Mbak.
Dan mereka juga bisa melapor di puskesmas untuk pengambilan datanya.
Oke, baik. Mungkin terakhir apakah ada himbauan begitu yang ingin disampaikan, Pak, terkait situasi ini?
Sebenarnya sih kalau kita melakukan pelayaran seperti itu, Mbak.
Selalu yang harus diperhatikan kan salah satunya itu alat keselamatan.
Misalkan pelampung, terus alat-alat komunikasinya.
Kita juga harus mengecek kelayakan kapalnya layak apa tidak.
Seperti itu sih Mbak kalau kita.
Bicara secara umum.
Oke, baik. Terima kasih Pak Wahyudi.
Semoga ini proses evakuasi bisa berjalan maksimal.
Dan semua korban ini bisa ditemukan dalam kondisi baik-baik saja ya, kita harapkan semuanya.
Selamat kembali bertugas, Pak Wahyudi.
Humas Basarnas Kendari.